Usai disolatkan di masjid di Jalan Kebun Pisang.
Teluk Gong Penjaringan, jenazah Sobari.
Pria korban pembakaran di kawasan Penjagalan, Kecamatan Penjaringan.
Dimakamkan di TPU Basmol Taman Kota.
Kembangan, Jakarta Barat pada Kamis siang.
Seseorang tidak dikenal sebelumnya menyiram pria 40 tahun ini dengan bensin.
Saat ia sedang berjalan bersama teman perempuannya.
Di bantaran kali Jalan Jelambar Aladin.
Penjaringan, Jakarta Utara, Rabu malam.
Pelaku yang datang dari arah berlawanan lantas membakar kedua korban.
Paman korban menduga keponakannya dibunuh teman dekat dari korban perempuan.
Si perempuan ini ya boleh katakan cinta segitiga.
Jadi si lelakinya yang ini mungkin cemburu.
Korban pun diketahui sempat menceburkan diri ke kali.
Sedangkan DW, korban perempuan, selamat dan menderita luka bakar.
DW masih dirawat di rumah sakit.
Itu dari situ kebakar.
Terus saya loncat ke kali.
Kan dia masih hidup.
Udah mati hidup.
Lama ya meninggal.
Ceweknya masuk rumah sakit.
Pelakunya mantan suaminya katanya.
Hingga saat ini, kasus ini masih diselidiki unit Reskrim Polsek Penjaringan.
Dan Polres Metro Jakarta Utara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.